Ajang Academy Awards atau yang biasa dikenal dengan Oscar identik dengan piala berlapis emas.
Setiap pemenang Oscar akan membawa pulang piala berlapis emas 24 karat.
Lapisan emasnya juga bukan emas sembarangan.
Emas di Piala Oscar sama dengan lapisan yang digunakan untuk instrumen proyek antariksa yang memiliki ketahanan yang luar biasa.
Piala Oscar berlapis emas 24 karat yang diraih Leonardo DiCaprio di tahun 2016.
Emma Stone di tahun 2017.
Dan Gary Oldman di Academy Awards tahun ini bukan sekadar lapisan emas biasa.
Dilansir space.com, perusahaan bernama Epner asal Brooklyn, Amerika Serikat.
Ditugasi melapisi Piala Oscar sejak tahun 2016.
Ebner adalah perusahaan yang khusus memproduksi plat.
Emas ultra reflektif dengan ketahanan luar biasa.
Perusahaan itu jugalah yang telah melapisi berbagai instrumen milik Badan Antariksa Amerika, NASA, sejak tahun 70-an.
Menurut informasi space.com, pada dasarnya emas yang mengalami pembengkokan akan membuat seluruh lapisannya terkelupas.
Namun Ebner menerapkan pembuatan plat emas dengan teknologi yang disebut elektroplating.
Yakni teknik melapisi emas dengan tenaga listrik.
Dengan demikian, emas akan memiliki ketahanan yang lebih kuat.
Yang terbaru, NASA menggunakan lapisan emas buatan Ebner dalam proyek James Webb Space Telescope.
Yang menghabiskan dana 8,9 miliar dolar Amerika Serikat atau setara 127 triliun rupiah.
Untuk ajang Academy Awards, Abner didaulat melapisi emas trofi Oscar setelah warna trofi emas sebelumnya dilaporkan luntur.

Para pemenang Oscar semakin berbunga-bunga karena selain menyimpan piala yang sarat dengan gengsi, bahan lapisan emasnya pun bersinar abadi.